kak udah lo lepasin aja tuh cewek pengen mati bunuh diri udah biarin aja lah
eh lo jangan bercanda ya tolongin dia tolongin gue berat nih
Udah lu lepasin aja, tuh cewek pengen mati.
Bunuh diri udah biarin aja lah.
Tolongin gua, berat nih. Gua.
Serius, udah lepasin aja biarin dia mati. Orang pengen mati juga. Tahan, tahan. Dim, tolong! Bunuh diri malah takut sih.
Angkat. Satu, dua, tiga.
Biar hati kamu lebih tenang.
Kamu kenapa tadi mau bunuh diri?
Itu kan gak baik.
Kamu jangan diem aja.
Lebih baik kamu cerita sama saya.
Orang kalau nggak mau cerita ya udah jangan dipaksa.
Mungkin kenapa kita nggak cabut aja sih?
Jalan masih panjang nih.
Kok mau sih dibego-begoin sama cowok?
Salah milih pacar.
Aku juga salah pilih pergaulan.
Ya udah lebih baik kalau gitu kamu pulang aja biar saya antar pulang ya.
Kalau misalnya aku pulang, nanti pasti aku dihajar sama bapak.
Bagus dong, punya bapak petinju.
Nah, kena lo ya kan.
Nah, sekarang lo nih yang mesti tanggung jawab.
Saya sama adik saya mau ke Jogja dan kita naik motor nggak mungkin bertiga.
Lagian kalau misalnya orang tua kamu nanti nyariin kamu terus tiba-tiba.
Apa kamu lapor polisi, kita yang dipenjara lagi nanti.
Atau nggak gini aja.
Gimana kalau gue sendiri aja yang ke Jogja?